Ya, kayaknya nih keranda nggak mau bawa jenazahnya Pak Rudi lagi nih, Pak Ustadz.
Maafkanlah Pak Toyib. Maafkan.
Saya mohon, Pak Toyib, tolonglah maafkan. Iya, Pak Toyib, mohon dimaafkan.
Baiklah, Pak Ustadz.
Tolong maafkan semua kesalahan suami saya.
Insya Allah, saya maafin Pak Rudi.
Semoga Allah ridho maafin Pak Rudi.
Pak Ustadz, bangun, Mas.
Mas Yudi udah diem aja, Pak Ustadz.
Tempat pemandian jenazah udah beres.
Tolong segera kita mandikan jenazahnya.
Kau juga mau aja.
Gimana kalau pakai kopi biar baunya hilang, Pak?
Wah, nggak mempan nih.
Masih tetap aja ini. Tetap bau.
udah selamat selamat post op ya
Selamatkan Ustaz.
Warga pada kebauan, Ustaz.
Orang-orang yang mandiin udah dikasih kopi belum?
Dengan segala cara dilakukan.

Aku.
adulah asli pahala
Woi.

Wa ala.
Ya udah, coba inti lagi, sekali lagi.
Pak Ustadz, kerandanya bergerak sendiri, Pak Ustadz.
Taruh sini.
Mau bawa jenazahnya, Pak Ustadz.

Ya udah, buruan angkat.
Weh, yang belakang serius dong.
Eh, yang bener.
Di belakang.
eh jangan mencari
Teman.
Pak Ustadz, kerandanya kayaknya makin berat aja nih Pak Ustadz.
Kayaknya nih keranda nggak mau bawa jenazahnya Pak Rudi lagi nih, Pak Ustadz.
Ya udah, ente coba lagi.
badan pak ustadz
Kamu.
Gimana nih, Pak Ustadz?
Tangan Ustaz. Makin berat aja Pak Ustadz.
Pak Ustadz, gimana kalau pakai gerobak saya, Pak Ustadz?
Ah, itu yang benar aja.
Masa pakai gerobak mayit?
Kalau nggak pakai gerobak, ini keranda berat banget, Pak Ustadz.
Pak Ustadz, tidak apa-apa.
Jenazah suami saya diangkut pakai gerobak.
Jenazah suami saya cepat dimakamkan.
Kan?
Pak.
Tolong dong.
Gerobaknya. Udah, sebentar.
Sini. Semua. Bismillah.
La ilaha illallah.
Ya.